Saya berada di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta untuk menunggu kedatangan dari tim nasional sepak bola Indonesia.
Yang baru saja meraih medali emas setelah penantian 32 tahun di ajang SEA Games.
Tepatnya di SEA Games Kamboja pada 16 Mei lalu.
Rencananya punggawa asuhan dari Indra Sjafri ini akan tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Pada pukul sekitar 20.00 waktu Indonesia Barat setelah menempuh perjalanan sejak Kamis sore dari Phnom Penh, Kamboja.
Nah, sambil menunggu kedatangan dari punggawa timnas, saya sudah bersama dengan keluarga.
Salah satu pemain tim nasional sepak bola Indonesia, yaitu keluarga dari Beckham Putra Nugraha.
Pak, selamat ya Pak.
Selamat, amin. Terima kasih, terima kasih.
Oke, Pak, ini sengaja datang jauh-jauh dari Bandung ke sini atau gimana, Pak?
Ya sengaja, sengaja banget dong.
Karena saya ingin menyambut pahlawan-pahlawan tim nasional Indonesia U22 yang sudah lama 32 tahun kan.
Tidak merebut medali emas, dan akhirnya tahun sekarang Indonesia kembali.
Berjaya dan merebut medali emas.
Kemarin pas final nonton bareng apa gimana nih, Pak?
Nonton bareng, ini keluarga besar semua, satu RW.
Nonton lurahnya juga hadir dan di sana wah rame banget.
Tegang, dramatis, tetapi syukur kita bisa memenangkan pertandingan dan merebut medali emas.
Setelah meraih emas, sudah ada komunikasi dengan Beckham?
Udah. Kemarin udah langsung begitu di lapang dia video call.
Sebelum final ini kan Etam sempat viral ya Pak ya, sempat banyak yang menghujat lah netizen kita karena dianggap permainannya kurang memuaskan atau hal-hal lainnya.
Bapak dari keluarga sendiri tanggapannya gimana? Apa yang disampaikan Bapak dan Ibu ke Etam supaya Etam semangat lagi, Pak?
Ya kalau saya pribadi ke Beckham jangan baca medsos lah.
Untuk kalau pemain itu fokus saja bermain, bertanding.
Yang menilai itu bukan netizen, karena netizen itu kan ada yang pro, ada yang kontra.
Jadi fokus tampilkan aja permainan terbaik.
Oke, Bapak ini kalau dihitung-hitung udah dua kali ya Pak ya. 2019 Zola juga jadi juara sama-sama asuhan Indra. Betul, betul.
Waktu Zola di stadion yang sama, pelatih juga yang sama, Coach Indra.
Jadi adik kakak dua-duanya mengharumkan bangsa Indonesia ini.
Oke, alhamdulillah nih Beckham ini masih muda, Pak. Ada pesan buat Beckham, Pak?
Ya, pesannya untuk Beckham ya karena perjalanan atau karir bola.
Bolanya masih panjang, tetap latihan yang kerja keras lagi.
Terus attitude dan rendah hati tetap, jangan sombong dan jangan cepat puas.
Oke, Pak Budi, hatur nuhun pisan. Selamat.
Beckham Putra adalah salah satu pemain tim nasional sepak bola Indonesia yang juga turut mencetak satu gol.
Gol kemenangan, gol penutup di babak final saat mengalahkan Thailand dengan skor 5-2 di Stadion Nasional Olimpik Kamboja.
Mahardika Utama, Andriawan Saputra, Tangerang, Banten.